Saat ini sudah ditangani oleh Polres Lampung Selatan ya. Dan yang bersangkutan sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Pembunuhan yang dilakukan oleh yang bersangkutan motifnya adalah dendam.
Karena sering dihina, maka dendam.
Sakit hati sehingga yang bersangkutan melakukan penembakan terhadap anggota tersebut.
Ini sudah diproses.